PON Papua cabur menembak siap dilaksanakan.
Kami berharap atlet-atlet yang datang nanti bisa menjunjung tinggi sportivitas.
Dan di PON nanti banyak terjadi pemecahan rekor, rekor nasional, rekor PON.
Dengan harapan kami ke depannya lapangan ini juga bisa mencetak sebanyak-banyaknya atlet Papua.
Dan fasilitas ini setelah PON masih tetap bisa terjaga.
Jadi harapan kami tidak berhenti sampai di PON saja pembinaan ini.
Dari Papua harus muncul banyak atlet yang membawa harum nama Indonesia.